Simple. Cukup lihat dua tukang ojek cupu lagi ngobrol serius. CK CK.

Muka gue. Beta ada ide, Pak Ketua.
Bagaimana kalau acara ini kita ganti dengan upacara bendera saja?
Supaya tidak ada lomba dengan hadiah lagi.
Ada ide yang lebih bagus nggak?
Tidak ada, Pak Ketua. Ini sudah yang paling bagus.
Udah, kalian semua pulang.
Daripada gue makin pusing.
Kakak Ani, kalau gitu kita pulang aja yuk.
Kasian Mas Pur.
Ih, apaan sih?
Sedang apa bersama Rika?
Eh, Bang Udin.
Tapi belum dapet.
Boleh kan aku membantu?
Aku bertanya kepada Ani.
Kalau emang lo maunya jualan makanan buat anak-anak.
Ya, mak dukung dah.
Terima kasih ya, Mak.
Mak pulang dulu ya.
Anterin gua ke Rawa Bebek 9.
Kalau bertiga mah motor sayanya nggak kuat.
Tumben Bang Udin main kemari.
Gua ada perlu sama lo.
Apaan sih, Jack?
Gue lagi buru-buru.
Mana surat dari RW-nya?
Sini gue bantuin biar gue keliling.
Gue nggak butuh bantuan lu.
Daripada orang yang gak peduli sama kesusahan temen.
Saya udah boleh pergi, Bang.
Pakai topeng lo.
Sekarang lu joget.
Pur, kamu udah banyak dapat dananya?
Buka. Kok dibuka, Bang? Perhatiin gua. Nih.
Ding ding.
Baru seru, kelitingin yuk.
kejar kejar kejar ayo kejar kejar
Mentang-mentang udah jadi ketua.
Gua mau bantuin cari dana, eh ditolak.
Mentang-mentang udah jadi ketua.
Orang yang belagu itu.
Taplak, sombong sama belagu sama.
Cukup lihat dua tukang ojek cupul.
Ceka ceka ceka cekakak.